Idealisme dan integritas adalah dua hal utama dalam menghasilkan karya jurnalistik yang berkualitas.
Media massa sebagai salah satu pilar demokrasi wajib hukumnya menyajikan berita berimbang.
Jangan korbankan keakuratan karya jurnalistik atas nama waktu.
Nikmati proses pencarian fakta dan analisis berimbang untuk melahirkan sebuah sajian bermutu.
Saya Dea Kartika untuk CNN Indonesia.